Gempa bumi dengan magnitudo 7 yang mengguncang Lombok mengundang sejumlah artis untuk mengungkapkan rasa bela sungkawa melalui media sosial.
Penulis, komedian Raditya Dika menyampaikan ucapan duka lewat Instagram storiesnya.
Dan dalam storiesnya itu, Radit berharap warga Bali dan Lombok dalam keadaan baik-baik saja.
Stand up komedian Benediktus mencuit ajakan kepada warganet untuk berdoa bagi para korban sebelum memulai aktivitas.
Dan sementara itu personel Superman is Dead, Adib Hidayat dan Jirex juga ikut mencuit ajakan agar warganet menyalurkan bantuan bagi korban gempa di Lombok.
dan tidak mau ketinggalan
Ketinggalan, penulis novel asal Bandung Fiersa Besari juga mencuit duka yang terdalam untuk para korban, tetap kuat para penyintas di NTB.
Diikuti dengan tagar Pray for Lombok, Pray for Bali, dan Pray for NTB.